Seperti inilah suasana yang terjadi di SMP Negeri 1 Siberu Tengah, Kabupaten Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Sesaat setelah gempa terjadi.
Para pelajar berlarian menyelamatkan diri saat gempa mengguncang.
Mereka berlarian ke tengah lapangan.
Kepanikan yang sama juga terjadi di SD Negeri Sagulubek, Siberut Barat Daya.
Murid-murid SD yang sedang belajar di dalam kelas menyelamatkan diri keluar kelas guna menghindari hal yang tidak diinginkan.
Getaran gempa yang terasa sampai ke Padang memicu terjadinya kepanikan di Rumah Sakit Dr. Muhammad Jamil Padang.
Ratusan orang yang merupakan pengunjung dan pasien rumah sakit menyelamatkan diri keluar gedung saat gempa mengguncang.
Sebagian lainnya naik ke bagian paling atas gedung.
Kondisi tersebut berlangsung beberapa menit.
Kepala Bidang Kedaruratan dan Logistik BPBD Sumatera Barat, Rumainur, menyatakan.
Gempa menyebabkan terjadinya kerusakan pada sejumlah bangunan yang ada di Siberut Utara.
Yakni bangunan SMP 3, puskesmas, dan sebuah gereja.
Masyarakat di sana umumnya sudah diberi tentang pengetahuan.
Kalau terjadi gempa harus berbuat apa, khusus untuk yang ada di dekat pusat gempa.
Karena untuk seluruhan Mentawai, gempa dirasakan berbeda-beda.
Bahkan di pusat ibu kota kabupaten juga hanya.
MMI. Kalau 2 MMI itu seperti truk lewat di samping rumah dan terasa getarnya itu saja.
Selain menyebabkan kerusakan bangunan,
Gempa yang mengguncang Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat.
Juga menyebabkan 500 warga mengungsi.
Hal ini disampaikan pejabat Bupati Kepulauan Mentawai, Martinus Dahlan.
Martinus juga menyebut 500 pengungsi tersebut berada di tiga titik lokasi.
Di Dusun Simalegi, Kecamatan Siberut Barat.
Pengungsi jumlahnya 3 titik dengan jumlah pengungsi lebih kurang 500 jiwa.
Yang sudah kita siapkan, yang pertama tenda sudah tersedia.
Kemudian logistik sudah tersedia, kemudian termasuk juga dapur umum sudah.
Sementara hingga Senin sore belum ada laporan korban jiwa dalam kejadian gempa tersebut.
Gempa berkekuatan magnitudo 6,4 mengguncang Mentawai Senin pukul 10.
Lebih 29 waktu.
Indonesia Barat. Titik gempa berada di koordinat 0,99 derajat lintang selatan.
Dan 98,53 derajat bujur timur.
Di 161 km arah barat laut Kepulauan Mentawai pada kedalaman 10 km.
Gempa tidak berpotensi tsunami.
Tim Liputan CNN Indonesia.